Balik Lebaran menggunakan helikopter pada Rabu kemarin, sejumlah titik terlihat lengang.
Pemantauan arus balik Lebaran 2023 dari udara ini dilakukan mulai dari Tol Cipularang, Cikampek hingga tol dalam kota.
Berdasarkan pemantauan Rabu siang, tol Jakarta Cikampek lengang, demikian juga lalu lintas dari kedua arah terlihat lancar.
Meski begitu, di kilometer 72 sampai kilometer 47 tol Jakarta Cikampek tetap diberlakukan kontraflow.

Baik itu kendaraan yang meninggalkan tol kota masuk ke tol Jakarta Cikampek maupun yang masuk ke kota dalam artian dari tol Jakarta Cikampek.
Kemudian kita meninjau langsung ke pintu tol atau gerbang tol Kalihurip, itu juga kendaraan terpantau lenggang ya, otomatis sangat lancar.
Kemudian gerbang tol utama Cikampek juga terpantau lengang dan sangat lancar sepanjang jalan.
Baik itu dari Tol Cipali, Tol Cipularang yang bersatu di Tol Cikampek Utama menuju ke Jakarta.